sampai jumpa di video selanjutnya

Telah mencari Purbasari yang telah dibawa kabur oleh seorang pemuda gembel. Apa? Jadi sia-sia.
Ini saya menunggu. Sabar, nak. Sabar. Ini benar-benar suatu penghinaan. Diam kamu! Dewo, kamu pimpin teman-teman yang lain untuk menaklukkan.
Kekuasaan Adipati Kromo. Baik, Mas. Kulo, kamu pimpin teman-teman yang lain untuk mencari Purbasari di sekitar wilayah ini. Cepat. Sari.
Sampai kapan kita harus lari dari ayah kamu? Aku nggak tahu, Kak, sampai kapan. Tapi
Sari nggak mau pulang. Ya, tapi... Bapak-bapak, ibu-ibu, kalian semua mau ke mana? Ireng, kami tidak tahu mau pergi ke mana. Karena rumah dan harta benda.
Kami habis dirampas orang. Ya, benar. Benar, Ireng. Kampung kami telah dikuasai oleh Raden Tombak. Bahkan kami dipaksa.
Untuk membayar upeti. Jika tidak, kami semua akan dibunuh. Ya benar. Raden Tombak. Mumina? Sari. Ayah.
Kamu telah meninggal karena dibunuh Raden Tombak. Bapak dibunuh Raden Tombak? Iya. Sari, kamu yang tabah ya. Maafin aku, Bapak. Besok saya akan pulang ke rumah kita di Kampung Seruni. Supaya
Kampung ini tidak mengalami kekosongan kekuasaan, saya perintahkan.
Kamu, Dewo, untuk memimpin kampung ini. Baik, Mas. Dan kamu, Kulo, kamu terus cari Purbasari.
Sampai ketemu. Apa pun yang kamu butuhkan akan saya berikan. Baik, Mas. Bapak-bapak sekalian, kita semua harus satukan kekuatan untuk merebut.
Kembali kampung Lorongan dari tangan Raden Tombak. Ireng, apa mungkin kita
Bisa merebut kampung Lorongan kembali? Ya Ireng, pasukan Raden Topak begitu banyak.
Dan terlatih. Jangan-jangan kita cuma mengantar nyawa pada dia.
Kita sekarang, kita harus kumpulkan sisa.
Kenongo yang mungkin sekarang sudah lari ke hutan. Mata-mata kita baru saja berhasil.

Serta sisa-sisa pasukan Adipati Kenongo. Kurang ajar. Ternyata mereka
Kita akan melakukan penyerangan ke hutan pada siang hari. Baik, Raden. Sari, kakak pamit ya.
Yakin dengan kekuatan yang kita punya, kita bisa menang? Ya, kakak yakin, sangat yakin.
Kita dalam pertempuran ini. Emangnya kenapa? Kamu ragu ya? Iya. Kayaknya aku nggak yakin aja sama temen-temen yang kita milikin. Kayaknya kalah banyak sama
Jumlah teman-teman yang Tombak milikin, ya kan? Sari, lihat mereka. Lihat semangat mereka. Buang jauh-jauh keraguan kamu, Sari. Yang harus kamu lakukan adalah berdoa untuk kita. Kita harus balas kekejaman Raden Tombak.
Kakak berangkat ya. Saudaraku, sudah siap? Siap. Siap. Kamu hati-hati ya. Yuk. Apa? Ireng mengalahkan Badewo dan Kulo? Betul, Raden. Aneh. Bukankah si Ireng sudah mati tenggelam di sungai? Ya Tuhan, semoga saja Ireng anakku masih hidup. Selamat malam, saudara-saudaraku semua. Besok pagi-pagi sekali kita akan menyerang.
Dan karena besok saya akan memimpin pertempuran.
Untuk sementara waktu.
Kepemimpinan Kampung Lorongan.
Akan dipimpin oleh.
semoga ber fini
Malah jadi semakin jahat.
Go!
Girang.
kau lagi jadi seseorang yang jahat
Wah!
Ibu merindukanmu, Nak.
Irun juga kangen sama ibu.
Semua ini perbuatan Kak Tombak, Bu.